Kamera pengawas di sebuah rumah kos ini merekam aksi bejat seorang dosen yang melakukan pelecehan seksual terhadap mahasiswinya.
Sang mahasiswi berusaha menghindar dengan keluar kamar kos, namun berusaha ditarik ke dalam kamar kos oleh pelaku.
Peristiwa yang terjadi pada Jumat lalu ini bermula saat korban membuat status di media sosial tentang masalah yang dialaminya.
Pelaku yang membaca status lalu berpura-pura menawarkan solusi, namun ternyata saat datang korban justru mendapat pelecehan.
Dari keterangan Kasat Reskrim Polres Buleleng AKP Pica Armedi pada Senin, dengan bukti rekaman CCTV dan alat bukti lainnya, polisi telah menetapkan sang dosen sebagai tersangka. Apa namanya?
Dan setelah dilakukan gelar perkara, terpenuhinya unsur pasal 6 huruf A atau B terkait dengan
Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2022, yaitu tentang tindak pidana kekerasan seksual.
Masih tentang kasus dugaan pelecehan seksual.
Polisi yang telah menerima laporan dugaan kasus pelecehan seksual terhadap buruh perempuan dengan modus staycation bersama pimpinan perusahaan untuk memperpanjang kontrak.
Akhirnya menaikkan kasus ini ke tingkat penyelidikan.
Dikonfirmasi Senin siang, Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Metro Bekasi.
Telah melayangkan surat pemanggilan terhadap terlapor, yakni seorang manajer perusahaan dan sejumlah saksi pasca menerima laporan dari korban berinisial AD.
Kemudian untuk dua orang saksi lagi kita layangkan pada, kita undang untuk klarifikasi pada hari Rabu tanggal 10 Mei 2000.
Berarti surat sudah dilayangkan?
Ya, telah kami layangkan.

Sebelumnya, viral di media sosial.
Unggahan akun Twitter @miduk17 yang berisi tentang persyaratan staycation bersama pimpinan perusahaan.
Bagi karyawati yang ingin diperpanjang kontraknya.
Menanggapi informasi tersebut, Kepala Bidang Hubungan Industrial Dinas Ketenagakerjaan Kabupaten Bekasi, Nur Hidayah menyatakan.
Pihaknya telah berkoordinasi dengan pihak kepolisian dan Dinas Pemberdayaan Perempuan untuk menyelidiki kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.